Pemerintah akan mempercepat capaian vaksin booster selama bulan Ramadan sebagai antisipasi libur mudik Lebaran.
Percepatan vaksin booster akan diprioritaskan di Pulau Jawa dan Sumatera karena menjadi pulau tujuan para pemudik.
Koordinator Tim Pakar dan Jurubicara Pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiko Adisasmito menyatakan ada tiga indikator yang harus diperhatikan.
Agar potensi kasus COVID-19 tidak meningkat usai libur Lebaran.
Ketiga indikator ini adalah angka reproduksi virus yang harus ditekan, positivity rate yang harus diturunkan, dan capaian vaksin booster yang harus ditingkatkan.
Wiku menyebut selama 2 pekan terakhir tingkat angka reproduksi di seluruh pulau di Indonesia mengalami penurunan.
Dan saat ini tingkat reproduksi virus di Pulau Jawa di angka 1,06, Pulau Sumatera 1,07, dan Bali 1,5.
Sementara tingkat positivity rate saat ini masih terhitung.
Tinggi karena masih di atas standar WHO, yakni 5,20%.
Dan untuk capaian vaksinasi nasional, vaksin booster nasional masih terhitung kecil, baru di angka 7% populasi.
Vaksin dosis 1 sudah mencapai 72% populasi dan vaksin dosis 2 mencapai 58% populasi.
Wiku mengatakan selama Ramadan capaian vaksin dosis 2 harus ditingkatkan minimal mencapai 70% dan vaksin booster juga harus ditingkatkan.
Terutama di pulau-pulau tujuan mudik seperti Jawa dan Sumatera.
Pemerintah pusat mendorong seluruh daerah segera melakukan percepatan vaksinasi booster demi perlindungan optimal sesuai dengan arahan Presiden.
Beberapa daerah saat ini telah berhasil melakukan percepatan vaksinasi.
Salah satu contohnya adalah Provinsi Bali yang mampu meningkatkan cakupan vaksinasi booster sebesar 26% hanya.
Dalam kurun waktu 3 minggu.
Namun perlu menjadi perhatian bahwa laju vaksinasi dosis 1 dan 2 juga harus sama cepatnya agar pembentukan imunitas masyarakat di setiap daerah dapat terbentuk secara merata.